Jelang bergulirnya Liga Bola Basket Pelajar terbesar di Indonesia.
Dukungan mengalir dari berbagai pihak termasuk Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Menpora Dito Ariotedjo yang hadir dalam seremoni peluncuran musim baru DBL.
Di lapangan basket Kemenpora Jumat pagi.
Berharap kolaborasi DBL Indonesia dengan PP Perbasi diharapkan semakin solid lagi.
Agar tercipta kesinambungan pembinaan atlet sejak bangku sekolah.
Terlebih alumni kompetisi DBL telah menjadi bagian dari timnas bola basket putri.
peraih medali masi games kamboja dua ribu dua puluh tiga
2023. Terima kasih karena ini membantu pemerintah dalam hal ini Kemenpora.
Untuk talent scouting potensi-potensi atlet-atlet basket di seluruh lapisan daerah di Indonesia.
Apresiasi diberikan CEO sekaligus founder DBL Indonesia Azrul Ananda.
Atas perhatian yang diberikan Kemenpora.
Azrul berharap agar kompetisi DBL bisa melahirkan banyak atlet.
Untuk membela timnas bola basket Indonesia maupun membuka peluang menimba ilmu di luar negeri.
Memang tahun ini kita akan target kembali seperti sebelum pandemi.
Pesertanya udah lebih dari 40.000 orang di 30 kota tadi, 22 provinsi.
Dan kita mulai menata lagi supaya semua wilayah Indonesia dalam waktu dekat bisa segera ada kompetisi BTN.
Sementara itu, salah seorang atlet bernama Vanessa mengaku beruntung bisa lolos seleksi.
Masuk dalam daftar.
DBL All Stars yang bertanding di Amerika Serikat.
Di Chicago, Vanessa dapat belajar lagi teknik dasar bermain basket.
Dan mendapat kesempatan mengikuti pendidikan lanjutan di sana.
Kalau dari aku.
Di sana kayak belajar ternyata basic-basic dari bahasa.
Kita yang kita pelajarin di Indonesia tuh ternyata dirubah lagi.

Cara dribble aja udah beda banget.

Kompetisi DBL musim ini dijadwalkan bergulir pada 21 Juli 2023 hingga Maret 2024 mendatang.
Yang berlangsung di 30 kota dan 22 provinsi, serta diikuti sekitar 40.000 pelajar di tanah air.
Kompetisi usia dini itu diketahui merupakan salah satu cara Indonesia untuk mendapatkan atlet berkualitas.
Agar bisa bersaing di kancah internasional.
Galih Putra, Jakarta.